Tuduhan Andi Arief tentang mahar 500 miliar rupiah atas pencalonan Sandiaga Uno memunculkan babak baru.
Publik menduga adanya politik transaksional dalam proses pencalonan tersebut.
Meski tuduhan itu dibantah oleh Sandiaga Uno, akankah polemik ini berbuntut pada pelanggaran Undang-Undang Pilpres?
Berikut kami rangkum ulasannya.
Sehari sebelum deklarasi Prabowo Sandi, Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief menyebut Sandiaga Uno memberikan mahar sebesar 500 miliar kepada PAN dan PKS sebagai syarat pencawapresannya dengan Prabowo.
Dugaan politik transaksional ini muncul saat Andi mengungkapkan hasil pertemuan tim kecil Partai Demokrat yang meminta penjelasan Partai Gerindra soal munculnya nama Sandiaga Uno sebagai cawapres Prabowo Subianto.
Tanggal 8 sore itu kita betul-betul terkejut saja dengan keputusan Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo ini selama hampir 20 hari lebih berkomunikasi dengan Pak SBY yang intens.
Kita sudah membicarakan bagaimana soal kemenangan dan lain sebagainya.
Pak SBY juga berkunjung ke Kertanegara, tim kecilnya bekerja.
Nah, tanggal 8 sore itu kita dikejutkan dengan pertemuan di tempat, bukan di Kertanegara, di sebuah rumah.
Jadi apa namanya sekretariat bersama lah antara Gerindra dengan Partai Demokrat. PKS Oh,
Di mana kita hadir setelah PKS dan PAN hadir. Jadi mereka keluar, kita hadir.
Kita pimpinan partai kita yang diutus itu kan memang tim kecilnya adalah Sekjen Pak Hinca, kemudian Wakil Ketua Pak Sarip Hasan, kemudian Pak Amir Samsudin wakil Majelis Tinggi, jadi resmi.
Bertemu dengan Pak Fadlizon, Pak Dasko, Pak Pras.
Setio, Pak Fuad Bawazir, dan Pak Adiasa Daud.
Sebenarnya kurang satu tuh Pak Adi Daud. Pak Adi Daud.
Kemudian meninggalkan ruangan.
Nah, kita bertanya pada waktu itu, Pak Hinca dan Pak Syarif Hasan, kenapa?
Ya, salah satu alasannya adalah ya Sandi Uno lah yang sanggup untuk membayar mahar kepada PAN dan PKS masing-masing 500 M.
Oke, itu yang menyampaikan siapa? Bang Fadli Zon, Pak Dasko?
Fadli Zon dan Pak Adiasa Daud dan diiakan oleh Pak Fuad Bawazir.
Ketika Pak Dasko, Bang Fadli Zon mengatakan hanya karena Sandi bisa membayar PKS dan PAN 500 M.
Saat itu Bang Hinca, Pak Syarif bagaimana reaksinya? Apakah langsung kaget atau seperti apa?
Kenapa harus pakai mahar-mahar?
Harusnya kan cost politik.
Kos politik itu ya nantilah dibicarakan untuk pemenangan itu kan kita tahu juga perlu logistik ya kan untuk kampanye dan sebagainya. Jadi
Tapi bukan sebagai syarat penaklukan.
Nah, kalau kita melihat itu sebagai syarat penaklukan di mana PKS yang ngotot.
Salim Al Jupri, Zulhas, ngotot Zulhas. Jadi ditaklukkan dengan mahar, lalu dia tadi hanya Sandi yang bisa ya.
Oh, oke. Jadi bukan untuk kos kampanye ya, tapi sepertinya seperti untuk syarat penaklukan.
Namun tuduhan tersebut dibantah oleh Sandiaga Uno.
Ia menyangkal adanya uang yang diberikan kepada koalisinya yaitu PAN dan PKS.
Dikutip dari detik.com, Sandi mengatakan bahwa dirinya bersedia memberikan uangnya untuk
Kebutuhan kampanye.
Meski demikian, dugaan adanya politik uang dalam koalisi Prabowo Sandi menjadi dinamika politik yang patut disoroti.
Jika hal tersebut benar-benar terjadi, maka fenomena ini mencederai proses demokrasi.
Pendi Wijanarko, CNN Indonesia.
Ya, lalu bagaimana penyelenggara dan pengawas pemilu harus bersikap atas dugaan politik transaksional jelang Pilpres 2019?
Kami akan membahasnya dengan anggota Bawaslu Frits Edward Siregar dan Direktur Eksekutif
Perludem Titi Anggraini.
Selamat malam Pak Frits, Mbak Titi.
Tadi udah dengar sama-sama kita ya.
Ini sebetulnya tuduhan yang sudah tidak main-main lagi ya.
Ada uang 500 miliar masing-masing partai politik yang diberikan untuk pencalonan Sandiaga Uno sebagai pasangannya Prabowo Subianto.
Bawaslu memandangnya seperti apa?
Ya, terima kasih, Mbak.
Pertama, memang kita harus melihat bahwa ada perbedaan bagaimana cara mengatur mengenai imbalan untuk pencalonan di Undang-Undang Pilkada dan Undang-Undang di Pilpres.
Kalau di undang-undang pilkada itu.
Jelas dikatakan bahwa apabila ada sebuah imbalan kepada partai politik atau yang biasa disebut dengan mahar dan itu terbukti melalui sebuah putusan pengadilan.
Maka calonnya akan didiskualifikasi dan partai politiknya tidak dapat mencalonkan lagi untuk pemilu atau untuk pilkada yang berikutnya.
Itu pengaturan yang ada Di pilkada. Itu di pilkada.
Oke, bedanya dengan pemilu.
Sedangkan di Undang-Undang Pemilu itu adalah di pasal 228 mengatakan bahwa setiap partai tidak boleh meminta imbalan.
Apabila terbukti ada imbalan yang diberikan melalui putusan pengadilan, maka partai tersebut tidak boleh mencalonkan lagi capres untuk periode yang berikutnya.
Termasuk dia juga tidak boleh mencalonkan caleg untuk di DPRD dan DPRD untuk periode berikutnya.
Jadi beban yang dibedakan antara undang-undang pilkada dan undang-undang pilpres itu.
Kalau undang-undang pilkada itu kena kepada partai politik dan orang yang memberi.
Sedangkan dan juga orang yang menerima.
Sedangkan kalau di undang-undang pilpres itu hanya diatur adalah kepada partai politiknya.
Jadi kepada orang yang memberi itu tidak ada sanksi pidananya.
Dan juga tidak ada sanksi yang dapat diberikan kepadanya.
Kecuali kepada partai politik yang menerima, dan itu pun harus melalui sebuah putusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap.
Artinya lebih ringan begitu ya kalau di dalam undang-undang pemilu atau pilpres.
Tidak diatur. Tidak diatur, tidak apa diatur pengaturan.
Mungkin itu ada dalam undang-undang yang lain.
Kalau memang akhirnya dibuktikan melalui proses hukum.
Tapi kemudian kita tidak bicara masalah aturannya, Mas Frits.
Tapi kemudian dengan adanya fakta seperti ini, bagaimana kemudian Bawaslu menyikapinya?
Apakah sudah mulai melakukan proses penyelidikan terhadap adanya indikasi politik uang dalam pencalonan Prabowo dan juga Sandiaga Uno?
Atau seperti apa?
Kan sekarang kan kayak memang Bawaslu dianggap untuk melakukan sesuatu gitu.
Dan kami tidak bisa mengatakan bahwa kami tidak melakukan sesuatu.
Kami sedang melakukan sesuatu.
Tapi pertanyaannya adalah apabila kami harus memanggil orang misalnya.
Siapa yang harus dipanggil?
Kemudian pelanggaran apa yang sudah dilanggar.
Pelanggaran undang-undang partai politik kah?
atau undang undang tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Karena fokus kerja ataupun menjadi kewenangan Bawaslu itu adalah pada.
Adanya pelanggaran terhadap undang-undang pemilu itu sendiri.
Dan itu yang harus menjadi concern kita.
Kemudian pada saat kita harus memanggil kira-kira.
Kan lalu akan dikenakan.
Kemudian kan harus juga ditemukan.
Kita punya bukti permulaan nggak?
Ini kan menjadi sebuah informasi awal.
Kalau kemudian kesaksian yang disampaikan ke publik oleh seorang wasekjen partai politik.
Apakah itu kemudian tidak bisa menjadi bukti awal?
Itu sebagai informasi awal.
Yang harus kita klarifikasi kembali.
Kami undang, dibuat dalam sebuah bentuk dokumen yang ditandatangani.
Baru kita bisa memulai proses-proses berikutnya.
Proses kajian itulah yang sekarang sedang kita lakukan.
Karena Bawaslu tidak dapat segera serta merta hanya sekedar memanggil.
Kan ketahuan kita tidak profesional misalnya.
Bahwa kita tidak melakukan sesuatu berdasarkan prosedur yang sudah kita punyai.
Jadi itu yang sedang kita buat.
Dan juga kita harus bisa mengatakan misalnya.
Kan suka ada yang mengatakan bahwa ini, oh ini mahar.
Ini bukan kampanye misalnya.
Padahal konsep antara menjadi mahar dan itu adalah dana kampanye.
Itu adalah dua hal yang berbeda.
Mahar itu diberikan oleh bakal calon.
Sedangkan dana kampanye itu adalah dana yang diberikan oleh pasangan calon.
Yang memenuhi syarat dan telah ditetapkan oleh KPU.
Dan itu dimasukkan dalam rekening khusus dana kampanye.
Kita dengarkan dulu deh kalau begitu ya.
Kita dengarkan dulu kesaksian Andi Arief.
kalau kemudian ini
Ini bisa menjadi salah satu dasar ya.
Pak Frits untuk melakukan proses selanjutnya.
Kita dengarkan kembali kesaksian Andi Arief.
Yang kami tayangkan di program CNN Indonesia Prime News.
Tanggal 8 sore itu kita betul-betul terkejut saja dengan keputusan Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo ini selama hampir 20 hari lebih berkomunikasi dengan Pak SBY.
Kita sudah membicarakan bagaimana soal kemenangan dan lain-lain.
Pak SBY juga berkunjung ke Kertanegara.
Tim kecilnya bekerja.
Nah, tanggal 8 sore itu kita dikejutkan dengan pertemuan di tempat.
Bukan di Kertanegara.
Di sebuah rumah.
Jadi apa namanya sekretariat bersama lah antara Gerindra dengan Partai Demokrat. PKS
Oh, Partai Demokrat, oke.
Di mana kita hadir setelah PKS dan PAN hadir.
Jadi mereka keluar, kita hadir.
Kita pimpinan partai kita yang diutus itu kan.
Memang tim kecilnya adalah Sekjen Pak Hinca.
Kemudian Wakil Ketua Pak Sarif Hasan.
Kemudian Pak Amir Samsudin wakil Majelis Tinggi, jadi resmi.
Bertemu dengan Pak Fadli Zon, Pak Dasko, Pak Prasetyo, Pak Fuad Bawazir, dan Pak Adiasa Daud.
sebenarnya kurang satu pak adiasa daud
Biasa Daud kemudian meninggalkan ruangan.
Nah, kita bertanya pada waktu itu.
Pak Hinca dan Pak Syarif Hasan. Kenapa?
Ya, salah satu alasannya adalah.
Ya Sandi Uno lah yang sanggup.
Untuk membayar mahar kepada PAN dan PKS masing-masing 500 M.
Oke, itu yang menyampaikan siapa?
Fadli Zon dan Pak Adiaksa Daud dan diiakan oleh Pak Fuad Bawazir.
Baik, Bang Andi, ketika Pak Dasko, Bang Fadli Zon mengatakan.
Hanya karena Sandi bisa membayar PKS dan PAN 500 M.
Saat itu Bang Hinca, Pak Syarif bagaimana reaksinya?
Apakah langsung kaget atau seperti apa?
Kenapa harus pakai mahar-mahar?
Harusnya kan cost politik.
Kos politik itu ya nantilah dibicarakan untuk pemenangan itu kan kita tahu juga perlu logistik ya kan.
Untuk kampanye dan sebagainya. Jadi.
Tapi bukan sebagai syarat penaklukan. Oke.
Kalau kita melihat itu sebagai syarat penaklukan di mana PKS yang ngotot.
Jadi ditaklukkan dengan mahar.
Lalu dia tadi hanya Sandi yang bisa ya.
Jadi bukan untuk kos kampanye ya, tapi sepertinya seperti untuk syarat penaklukan.
Alat penaklukan. Oke.
Sebagai sebuah informasi awal yang patut untuk ditelusuri itu memang sudahnya cukup kan?
Berarti siapa, dari mana, ya kan?
Mungkin harus ditelusuri lagi bagaimana dan kapan.
Tapi kita juga harus berbicara dari konsep hukum pidananya.
Apakah misalnya contohnya ini pekerjaan yang sudah selesai atau belum selesai?
Atau dia masih dalam bentuk intention.
Nah, itu kan hal-hal yang harus dijelaskan kalau apabila kita membawa ini ke tingkat yang lebih lanjut misalnya.
Itu harus dijelaskan secara apa ya, secara unsur-unsur pidananya terpenuhi atau tidak.
Dan itu yang sekarang sedang kita lihat, Mbak.
Oke, Mbak Titi silakan berkomentar.
Saya ingin mulai Bawaslu ini slogan lembaganya adalah bersama rakyat awasi pemilu, bersama Bawaslu tegakkan keadilan pemilu.
Nah, bersama rakyat mengawasi pemilu.
Karena memang fungsinya mengawasi setiap tahapan.
Salah satu tahapan itu adalah tahapan pencalonan.
Ini kan ruang publik kita sudah dipenuhi dengan informasi yang berlimpah soal praktik yang diduga dilakukan oleh pihak-pihak yang jelas, kronologisnya jelas.
Dan ada norma yang dilanggar di dalam undang-undang.
Terlepas sanksinya bagaimana nanti atau akan seperti apa.
Tetapi undang-undang sudah menyebutkan.
Yang pertama, partai politik dilarang menerima imbalan.
Nah, ada pernyataan bahwa partai politik menerima imbalan angka 500 miliar, 500 miliar.
Yang kedua, setiap orang atau lembaga dilarang memberikan imbalan pada partai politik.
Norma ini yang kemudian menurut saya dalam konteks pengawasan harus ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Bawaslu itu selalu punya pendekatan yang sangat baik, yaitu pencegahan.
Nah, dalam konteks pencegahan, kalaupun misalnya ini belum terjadi atau belum terrealisasi, menjadi relevan Bawaslu untuk menindaklanjuti.
Yang diperlukan adalah saya kira nyali ya untuk menjawab tantangan publik bahwa Bawaslu itu tidak main-main terkait dengan dugaan-dugaan praktik mahar.
Kita ini terlalu lelah sebagai masyarakat kasus Jawa Timur, Kota Cirebon, Palangkaraya.
Begitu mudah orang melempar isu, sesuatu yang sangat mengganggu kita sebagai pemilih.
Bayangkan kalau kemudian di masyarakat kita yang ada di kepala mereka bahwa ini semua main-main saja.
Ini siapa yang punya uang bisa kasih.
Lalu kemudian menguap.
Itu yang tidak boleh.
Yang kedua, bersama Bawaslu menegakkan keadilan pemilu.
Masyarakat ini punya hak untuk dapat pemilu yang jujur, adil, dan demokratis.
Mendapatkan pemimpin yang betul-betul lahir dari proses demokrasi yang bermartabat begitu.
Nah, ini yang harus dilindungi oleh Bawaslu.
Seolah olah ada semacam sikap permisif.
Ya itulah memang praktik berpemilu kita.
Nah, kalau Bawaslu.
Hadir dengan ketegasan untuk menindaklanjuti.
Memeriksa apakah dua norma yang dilarang tadi dilanggar atau tidak.
Masyarakat mendapatkan informasi yang terang benderang.
Apa sesungguhnya yang terjadi?
Sekarang kan peristiwa ini membuat kita satu.
Semuanya itu bicara soal spekulasi spekulasi yang kita tidak bisa dapatkan kepastian.
Dan Bawaslu saya kira dengan instrumen yang ada padanya, kewenangan, tugas, fungsi.
Lalu kemudian juga infrastruktur, anggaran, personel.
Sangat mampu untuk bisa menindaklanjuti ini.
Bawaslu punya nyali atau tidak kemudian bersikap tegas atas kasus yang
Agar kemudian tidak berlarut-larut dan akhirnya melebar ke mana-mana.
Tapi dijawab setelah jeda.
Kita akan kembali setelah pariwara, tetap bersama kami.
Kami segera kembali di layar pemilu.
Ya, Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya.
Bawaslu ini sebenarnya punya nyali atau tidak menjawab keresahan yang disampaikan oleh masyarakat, salah satunya Mbak Titi Anggraini ini.
Kalau kita bilang bahwa bukan apa.
Bawaslu itu punya nyali buat untuk memulai proses ini.
Tetapi kan ini bukan soal nyali atau tidak punya nyali.
Tapi kan harus prosedurnya itu harus dilakukan.
Bahwa harus ada misalnya gelar perkara terlebih dahulu.
Kita harus tahu siapa saja.
Apa saja yang dilanggar.
Kemudian kira-kira itu kapan kejadiannya.
Jadi itu adalah bagian yang proses sebuah penindakan pelanggaran telah dimulai.
Jadi pada saat itu sudah dimulai, baru kita akan buat. Nah,
Tapi kan sebetulnya tidak wajib.
Ada pelaporan atau tidak ada pelaporan.
Bawaslu kemudian menindaklanjuti sesuatu yang kemudian meresahkan masyarakat. Iya, memang.
Memang kita bisa bekerja karena temuan.
Kita juga bisa kerja sebagai dalam rangka atas sebuah laporan.
Jadi laporan itu karena ada orang yang melapor.
Temuan itu memang karena hasil dari pengawasan kita sendiri.
Itu akan menjadi itu menjadi ada dugaan.
Baru kita melakukan sebuah proses penanganan pelanggaran.
Memang ada dua pintu untuknya melewati ini.
Tapi memang kita kenapa kita lebih meminta misalnya agar ada pelapor misalnya.
Jadi ketahuan siapa yang merasa dirugikan.
Yang merasa dirugikan dalam hal ini siapa?
Kan ketahuan dia punya rujukannya.
Jadi yang punya informasi pertama kira-kira.
Kan kalau kita tidak bisa bilang bahwa oh saya mendengar dari dia.
Saya mendengar dari dia.
Nggak bisa kan?
Kita harus melihat ada orang langsung yang merasakan, melihat, dan mendengar langsung tentang kejadian itu.
Itulah orang-orang yang punya kunci sehingga sebuah pelanggaran itu terjadi.
Jadi kalau katanya, katanya, katanya, itu kan dalam konteks pemidaan tidak ada bukti material yang kita miliki.
Bukti material itu yang harus dicari dalam proses.
Mbak Titi, harus ada yang dirugikan.
Saya kira kalau untuk isu ini jelas-jelas seluruh rakyat Indonesia dirugikan ya.
Karena kita berada dalam situasi di mana sangat mungkin kita di dalam kepala kita itu oh.
Ternyata proses pencapresan kita itu penuh dengan transaksi politik.
Ya sebenarnya kan idealnya begini.
Pak Andi Arief itu melapor ke Bawaslu sebagai warga negara yang baik, yang punya komitmen sebagai bagian dari struktur.
untuk mewujudkan pemiluian
Untuk mewujudkan pemilu yang bersih.
Itu jangan tanggung-tanggung.
Ini sudah buka ke publik segala macam, ya tunjukkan bahwa memang sebagai individu dan partai dia berkomitmen untuk mewujudkan pemilu yang bersih.
Itu kan idealnya.
Yang kedua, pihak-pihak yang tidak berkenan atau mengatakan ini tidak benar juga mengklarifikasi secara terbuka, yakin, firm, tegas bahwa itu memang tidak terjadi.
Nah, yang ketiga kan kita sandarkan harapan ini kepada Bawaslu.
Instrumen negara yang sah, valid, punya struktur, punya anggaran, punya personel.
Untuk melakukan itu.
Dan ini bukan sesuatu yang pertama kali.
Bawaslu itu sudah pernah menindaklanjuti sesuatu bukan berdasarkan laporan.
Dan kami semua mendukung.
Kita semua paham kalau Bawaslu menindaklanjuti ini bukan karena Bawaslu itu kegenitan, Bawaslu itu tidak netral.
Tetapi dalam hal ini saya mendukung Bawaslu untuk genit.
Karena Bawaslu itu memang harus genit di dalam mencermati potensi terjadinya pelanggaran.
Tidak boleh terbiarkan.
Jadi kalau ada yang bilang Bawaslu nggak usah genit, saya nggak setuju.
Bawaslu justru harus genit begitu ya.
Seberapa besar dampaknya kalau kemudian ini tidak terproses secara hukum dan juga tidak terproses di Bawaslu?
Presiden yang sangat buruk ya.
Bahwa kemudian dalam ke depan politik kita akan selalu diwarnai seperti ini.
Bahwa kalau ini memang terbiarkan mengendap, kepercayaan publik pada proses pemilu itu bisa menurun.
Jadi masyarakat bisa saja berpandangan untuk apa saya terlalu antusias mengikuti proses pemilu yang lahir dari proses yang misalnya transaksional.
Ini saya tidak mengatakan bahwa ini sudah pasti benar.
Justru proses yang di Bawaslu ini jadi forum bagi para pihak untuk mengklarifikasi, mengkonfirmasi, dan mengatakan inilah yang benar.
Karena kalau tidak, sekali lagi ya, masyarakat kita yang sudah terpolarisasi makin terpolarisasi.
Kelompok sini mengatakan, oh ini adalah kerjaan orang-orang yang ingin mendelegitimasi.
Kelompok yang sana berpandangan, oh ini adalah proses pencalonan yang lahir dari sebuah politik transaksional.
Jangankan bicara soal gagasan, bicara soal program, bicara soal visi misi.
Kita mungkin jangan-jangan tidak sempat mencermati rekam jejak, mencermati komitmen integritas para calon.
Ini yang merugikan.
Merugikan pemilih juga merugikan kualitas penyelenggaraan pemilu kita.
Oke, apakah kemudian kekhawatiran yang disampaikan oleh Mbak Titi ini tidak dirasakan oleh Bawaslu sehingga Bawaslu masih belum melakukan tindakan konkret begitu ya?
Kalau kemudian kita tidak menilai bahwa pengkajian itu sebagai suatu tindakan konkret.
Tidak melakukan tindakan konkret dalam memproses satu isu yang kemudian bergulir ini?
Ya, yang satu hal yang bisa saya berikan bahwa Bawaslu itu akan menindaklanjutinya.
Itu satu hal yang pasti akan kami lakukan.
Tetapi kan proses di balik layar ini kan tidak bisa kami sampaikan gitu loh.
Proses karena resiko-resiko yang memang kami sangat apa, kami mendapat dukungan misalnya untuk bagaimana agar isu ini bisa semakin cerah.
Dan kita bisa melihat seorang calon yang terbaik.
Tetapi kan proses proses di balik layar inilah yang tidak bisa kami sampaikan.
Bagaimana caranya agar pada saat ini semua dimulai, kita punya sebuah plan tertentu gitu loh.
Plan dalam proses penyidikannya gitu loh.
Siapa saja yang dipanggil dan apa saja dan bukti-bukti apa saja yang bisa mendukung.
Semua proses itu akan menjadi dasar kita untuk tindak lanjut yang berikutnya.
Tapi itu bukan untuk mengatakan bahwa Bawaslu tidak akan melaksanakan.
Jadi saya garis bawahi bahwa kasus ini memang dilihat oleh Bawaslu sebagai satu indikasi adanya pelanggaran undang-undang Pilpres atau pemilu.
Kan bisa kita lihat bahwa ini bukanlah sekedar bagian untuk usaha untuk penindakan pelanggaran.
Itu adalah satu sisinya.
Tapi kan juga sisi melihat usaha dari rangka pencegahan.
Apakah memang sudah terjadi atau tidak terjadi.
Dan seluruh kumpulan antara pencegahan dan penindakan pelanggaran kan adalah dalam rangka untuk menjalankan tugas Bawaslu itu sendiri.
Jadi pada saat kita melaksanakan tugas penindakan pelanggaran, kita juga punya fungsi pencegahan.
Apabila hal ini belum terjadi, jangan sampai terjadi.
Itu yang harus tetap kami laksanakan agar keadilan pemilu sebagaimana kita inginkan bersama-sama itu tetap dapat terjadi, Mbak.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
apa sebetulnya planningnya akan seperti apa dan masyarakat kan menungguin di sebetulnya
Mahar politik dalam pencalonan capres cawapres.
Capres Prabowo dan Sandi Uno, Mas Frits. Jadi apa sebetulnya kan masyarakat
Begitu ya. Saat ini sedang dilakukan proses, tidak mudah begitu. Tapi kan kita juga butuh kejelasan timeline waktu.
Kemudian pada saat sudah masuk masa kampanye dan lain sebagainya, ini baru mencuat dan kemudian akhirnya digunakan untuk kepentingan politik. Ya kan?
Sebenarnya kan memang Bawaslu itu dalam melihat sebuah permasalahan kan memang ada time frame ya, misalnya 7 hari sejak diketahui misalnya, ya kan.
Itu adalah batas misalnya untuk sebuah pelaporan ataupun setelah sebuah informasi awal didapatkan oleh Bawaslu ada waktu untuk melakukan kajian-kajian.
Dan itu adalah sebagai langkah awal, sebagai dasar untuk memulai sebuah sesuatu.
Karena misalnya, kalaupun misalnya kita misalnya dibawa ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu misalnya, mana kamu punya kajian?
Kajian itu menjadi penting untuk dalam dasar untuk melakukan sesuatu.
Kita bisa suka namanya form A1 nama itu dari bagian laporan pengawasan.
Kemudian dari laporan pengasahan tersebut kemudian muncul namanya form A3, itu hasil daripada kajian kita.
Terhadap untuk klarifikasi berikutnya.
Kemudian akan baru terakhir tuh ada namanya keterangan saksi, ada alat bukti. Itu terakhir nanti akan muncul di form A.
Itu adalah sebagai sebuah kesimpulan apakah sebuah pelanggaran itu sudah terjadi atau belum.
Jadi itulah bagian-bagian yang harus Bawaslu lakukan misalnya untuk bisa terakhirnya sebuah pelanggaran tersebut bisa ketahuan.
Telah terjadi sebuah pelanggaran ataupun tidak.
Jadi 7 hari ke depan kita akan melihat ada satu langkah konkret ya dari Bawaslu ya.
Bisa kita lihat karena kan juga ada untuk memanggil seseorang kan juga butuh waktu, Mbak.
Ya kan minimal harus ada 2 hari kerja sebelumnya, surat undangan sudah dipanggil.
Tapi itu kan bagian dari bagian prosedur pemanggilannya.
Tapi kan itu juga misalnya itu menjadi bahan.
Semua itu harus dikumpulkan agar pada saat sebuah proses ini dimulai.
Kita sudah nggak lagi nyari-nyari di
Di tengah-tengah, siapa ya harus dipanggil ya.
Siapa ya? Kalau dia tidak hadir, apa ya langkah yang harus selanjutnya?
Itu kan harus dalam planning proses klarifikasi misalnya.
Itu yang terakhirnya bisa kami sampaikan kepada publik bahwa memang ini sudah kami laksanakan.
Dan sebagaimana sampaikan tadi oleh Mbak Titi bahwa emang Bawaslu wajib untuk menindaklanjuti.
Kenapa? Karena kita punya tanggung jawab untuk memberikan pelajaran kepada partai.
Politik bahwa adalah sesuatu yang tidak diperbolehkan untuk menerima itu.
Dan itu adalah ada sebuah konsekuensinya.
Dan ada cara-cara yang untuk proses untuk dana kampanye.
Tapi itu nanti setelah seseorang menjadi paslon.
Oke, Mbak Titi nggak perlu khawatir.
Bawaslu bersama rakyat mengawasi pemilu kok.
Ya, yang sebenarnya yang kita inginkan kan adalah pernyataan tegas dari Bawaslu.
Karena begini, yang berbahaya dari isu ini adalah pemilu kita selalu dipenuhi oleh wacana.
Terjadinya praktik politik transaksional, tetapi semua pemangku kepentingan seperti tidak.
Bisa melakukan apa-apa.
Karena akan selalu ada celah yang diproyeksikan kalau saya berada di sana saya bisa lepas begitu ya.
Tetapi dengan Bawaslu yang progresif tentu berpegangan pada prinsip objektivitas, profesionalisme, kepastian hukum.
Keyakinan itu yang sebenarnya diharapkan oleh publik.
yang diharapkan oleh publik
Informasi yang berkembang ini tidak akan didiamkan.
Itu yang diperlukan.
Tindak lanjutnya seperti apa, langkahnya seperti apa.
Karena normanya sudah jelas.
Perbuatan itu adalah perbuatan yang dilarang.
Masalah yang menerima siapa, implikasinya akan bagaimana.
Kronologinya yang benar seperti apa.
Itu yang diminta oleh masyarakat.
Meskipun kita berharap ya begini ya.
Jangan sampai kemudian isu ini untuk digunakan sebagai posisi tawar politik semata.
Orang melempar isu.
Kemudian.
Damai, gegap gempita.
Ketika kemudian panggung politik sudah bisa direbut, diam begitu saja.
Ini pembelajaran yang mestinya.
Oleh Bawaslu sebagai institusi yang diberikan mandat oleh negara melalui undang-undang dan konstitusi kita.
Itu kemudian juga ikut ikutan gitu, terbawa suasana.
Redup, redam, tiba-tiba juga ikut diam.
Nah, itu yang kita tidak inginkan.
Jadi langkah nyata dari Bawaslu, tindakan konkret dan juga jaminan kepastian bahwa proses ini akan dijalankan dengan sungguh-sungguh.
Dengan profesional dan betul-betul transparan memberikan keadilan bagi semua pihak.
Oke, akan dilakukan seperti itu kan, Pak Frits?
Bawaslu akan melakukannya.
Bawaslu akan melakukan.
Singkat sekali ya jawabnya.
Gitu ya, karena memang ini saya kira kan komitmen terbuka ya.
Publik juga melihat dan PR besarnya adalah kita tunggu betul Bawaslu bagaimana langkahnya ke depan.
Gitu. Karena waktu penanganan.
Pelanggaran di dalam undang-undang pemilu kita juga terbatas.
Tapi sebetulnya kalau kita bicara masalah mahar politik ini.
Seberapa besar sebetulnya sanksi yang akan nanti diberikan kepada paslon ataupun partai politik yang melakukan mahar politik ini?
Bahwa kalau kita melihat terhadap Undang Undang Nomor 7 tahun 2017 ini.
Memang sanksi terbesarnya adalah tidak dapat mencalonkan capres ataupun caleg untuk periode yang ke depan.
Artinya tidak didiskualifikasi untuk saat ini? Tidak di.
Tidak didiskualifikasi untuk saat ini.
Tapi tidak dapat mencalonkan untuk di pemilu berikutnya, itu adalah pemilu tahun.
2024. Ya, kecuali kalau praktik-praktik ini melibatkan tindak pidana yang lain.
Misalnya tindak pidana korupsi kan tidak boleh menyuap penyelenggara negara.
Makanya pentingnya institusi yang punya otoritas untuk menelusuri ini dengan baik.
Kita media publik mungkin punya keterbatasan.
Apakah aliran uang itu benar?
Kalau iya benar kepada siapa?
Ini kan dugaan-dugaan begitu.
Dan implikasinya kalau ternyata dia juga bisa dikenai dengan tindak pidana yang lain.
Kalau memang itu mengenai calon, calon tidak boleh berstatus terpidana.
Kalau calon berstatus terpidana kan tidak memenuhi syarat.
Karena calon harus bebas dari status sebagai terpidana, bahkan tidak boleh pernah melakukan tindak pidana korupsi ataupun kejahatan berat lainnya.
Yang makanya kami perlukan, publik perlukan adalah jangan jadikan isu ini gorengan politik.
Yang tidak jelas tindak lanjutnya ataupun muaranya begitu.
Tetapi publik memerlukan bagaimana ini ditangani dengan terang benderang, kronologisnya seperti apa.
Apa sih faktanya? Itu yang dibutuhkan oleh publik.
Oke, apa sih faktanya itu yang kemudian dibutuhkan oleh publik.
Kita akan lanjutkan setelah jeda, kita akan break dulu.
Kami akan segera kembali di layar pemilu terpercaya, tetap bersama kami.
Oke, Bawaslu mengatakan akan bersedia melakukan tindak lanjut. Apa kemudian yang kita harapkan nanti, langkah seperti apa atau?
Yang pertama kita mendukung Bawaslu. Jadi yakinlah kalau Bawaslu itu bekerja sesuai dengan tupoksinya.
Apa yang menjadi tugas dan kewenangannya dijalankan dengan baik, masyarakat publik akan berada di belakang Bawaslu.
Jadi yang kita harapkan adalah para pihak mendukung penuh langkah tindak lanjut ini oleh Bawaslu.
Dan tidak kemudian melakukan delegitimasi pada Bawaslu dengan anggapan Bawaslu berpihak dan lain sebagainya.
Memang itulah semestinya yang dilakukan oleh Bawaslu. Masalah kemudian proses ini melibatkan nama-nama besar yang tadi disebut.
Ini kan juga jadi forum klarifikasi mereka untuk mengkonfirmasi dan kemudian membuktikan kebenaran dari apa yang mereka yakini dan mereka anggap itu sebagai fakta.
Jadi jangan kemudian kita menjadikan ini sebagai upaya juga untuk menyerang balik Bawaslu, justru publik, masyarakat, media.
Harus berada di belakang Bawaslu untuk memperkuat Bawaslu.
Oke, masyarakat dan publik akan berada di belakang Bawaslu. Kira-kira Bawaslu akan siap mengemban amanah itu atau tidak?
Ya, terima kasih. Bahwa kita kan akan menindaklanjuti ini, Mbak.
Dan juga itu melalui ini kami mengharapkan kepada para pihak yang nantinya akan diundang oleh Bawaslu itu bersedia untuk hadir.
Karena kita udah punya banyak pengalaman, bukan banyak lah ya. Kita punya kasus di Surabaya, di Cirebon, Pangkal Pinang, yang.
Serta di Palangkaraya misalnya.
Pada saat di media berani untuk ngomong, tapi pada saat kami undang untuk melakukan klarifikasi tidak pernah datang.
Ya kan? Jadi mungkin pada saatnya nanti, misalnya pada saat Bawaslu untuk akan memulai proses dan Bawaslu mengirimkan undangan untuk klarifikasi.
Kiranya dapat hadir dan menceritakan apa adanya mengenai proses yang terjadi.
Sehingga fakta-fakta yang selama ini kita sama-samar bisa dapat kita jelaskan sehingga.
Dugaan-dugaan tersebut bisa kita selesaikan.
Oke, itu sekaligus sebagai imbauan atau permintaan Bawaslu terhadap pihak-pihak yang nanti akan melakukan klarifikasi atas kasus ini.
Karena seperti yang tadi Mbak Titi katakan ya, Bawaslu akan bersama rakyat mengawasi pemilu.
Oke, terima kasih Pak Frits dan juga Mbak Titi.
Dan diskusi tadi mengakhiri layar pemilu terpercaya pada malam ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terkini seputar pemilu dan Pilpres 2024.

saya fayun izzar salam malam